Badan Koordinasi Penanaman Modal BKPM dan Kementerian ESDM mempermudah layanan investasi di sektor energi dan sumber daya mineral.
Perizinan yang biasanya makan waktu 20 sampai 35 hari kini dipercepat menjadi hanya 3 jam.
Beginilah hari pertama ruang layanan 3 jam sektor ESDM dan BKPM yang diresmikan Senin kemarin.
Belum terlihat investor yang mengurus izin investasi di sektor hilir energi dan tambang ini.
Baru pada pukul 12 siang, seorang pengusaha tiba dengan ditemani dua koleganya untuk mengajukan izin usaha sementara pengolahan minyak bumi. Rencana kami berinvestasi.
Datangkan rencananya Agustus 2017 ini. Tidak menunggu lama, 2 jam 15 menit izin usaha sementara pengolahan minyak yang diajukannya sudah selesai diproses dan langsung diterima pengusaha tersebut.
Itu sangat betul-betul sangat membantu.
Karena sekarang ini memang dari perizinan itu yang sangat menghambat para pengusaha.
Dengan hanya berbekal dokumen rencana serta komitmen investasi, pengusaha
Ini langsung diizinkan untuk mendirikan kilang mini di Bantaeng, Sulawesi Selatan.
Jadi memang setiap perusahaan yang ingin bergerak di sektor migas memang image-nya adalah di sektor migas itu adalah rumit, bertele-tele dan mahal.
Nah, kita memberikan layanan SDM 3J ini salah satunya untuk memotivasi para investor untuk hadir ke Indonesia.
Itu kita memberikan pelayanan yang cepat, mudah, dan transparan.
Salah satunya adalah SDM 3J ini.
Dalam waktu 3 jam kita bisa berikan izin sementara untuk di bidang hilir migas.
Layanan 3 jam di kantor BKPM Pusat ini menggunakan mekanisme hadir, serahkan dokumen, tunggu dan terima dengan layanan 9 jenis izin investasi.
Menurut data BKPM, kontribusi sektor ESDM dalam 5 tahun terakhir mencapai 21% dari total investasi yang masuk ke Indonesia.
Izin investasi 3 jam sektor ESDM ini merupakan pengembangan lanjutan layanan investasi 3 jam yang telah
Sejak awal tahun 2016 lalu.
Langkah ini diambil untuk mengejar realisasi investasi Rp678 triliun di semua sektor investasi.